Forum Mukernas P3 merekomendasikan amandemen Undang-Undang Dasar 1945.
Agar hanya warga negara Indonesia asli yang boleh menjadi calon presiden.
P3 melihat definisi asli itu sebagai bentuk diskriminasi.
Sekjen P3 Arsul Sani menjelaskan bahwa usul mengembalikan kata asli.
Dalam salah satu klausul pasal 6 ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Digulirkan P3 karena saat ini tengah ramai pembahasan amandemen kelima.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Arsul juga menegaskan definisi asli dalam hal ini bisa diperdebatkan.
Dan hanya bisa diperjuangkan melalui kesepakatan semua fraksi di DPR.
Untuk melakukan amandemen Undang-Undang Dasar.
Yang oleh hasil Mukernas P3 itu diusulkan kembali.
Atau memasukkan kata Indonesia asli.
Itu kan sesuatu yang memang.
Harus diperjuangkannya lewat proses amandemen.
Artinya hasil itu hanya bisa diperjuangkan.
Menuju ke arah yang lebih konkret.
Kalau memang ada kesepakatan politik.
Untuk melakukan amandemen terhadap Undang-Undang Dasar.
negara republik indonesia tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima